Ingin mengajak lagi pemirsa untuk melihat situasi di Transmedia Election Center. Mana itu, Mas? Oke.
Terima kasih Putri dari Transmedia Election Center.
Kita akan kembali melihat data-data terkini hasil hitung cepat dari 4 lembaga survei yang sudah masuk.
Kita bisa simpulkan untuk sementara hipotesanya adalah angkanya tidak terlalu beda jauh.
Dari angka yang kita peroleh atau rekapitulasi resmi KPU tahun 2014 yang lalu.
Maksud kami Prabowo Hatta pada 2014 lalu.
Saya akan mengajak Anda untuk melihat panorama bagaimana kekuatan Jokowi, Ma'ruf dan juga Prabowo Sandi di gugusan pulau di Indonesia.
Kalau Anda lihat.
Ini peta Republik Indonesia.
Hampir semua pulau dikuasai oleh Jokowi Maruf Amin.
Kita lihat Kalimantan, Jawa, Bali, Nusa Tenggara, Maluku, dan juga Papua.
Hanya ada dua pulau, gugusan pulau, yaitu Sulawesi dan juga Sumatera.
Sumatera memang kalau kita lihat dari tahun 2014 menjadi basis utama kemenangan Prabowo Subianto.
Dan yang menarik seperti tadi sudah dijelaskan oleh rekan saya Tiffany Retama, Sulawesi yang tadinya tahun 2014 diungguli.
Atau dimenangkan oleh pasangan Jokowi JK, kali ini harus beralih tangan ke pasangan Prabowo Sandi.
Di mana Prabowo Sandi kita lihat di Sulawesi tadi unggul 56 sekian persen.
Ini karena faktor mungkin saja.
Karena faktor beberapa endorser-endorser utama dari Sulawesi.
Kita lihat ada Yusuf Kala mungkin atau mungkin beberapa keluarga Kala yang berpengaruh di Sulawesi.
Seperti Aksa Mahmud ataupun Erwin Aksa yang secara resmi mendeklarasikan diri mendukung pasangan Prabowo Sandi.
Kita akan menuju, oke, kita masih akan membahas bagaimana gugusan pulau di sini kita lihat.
Pulau Sumatera. Oke, kita ke Kalimantan dulu.
Kalimantan sendiri Jokowi Maruf sendiri unggul 53,92% berbanding 46,08%.
Sementara di Sulawesi Prabowo Sandi 54,40% berbanding 45,60%.
Sementara itu Maluku, Papua.
Di Maluku, Papua, Jokowi Maruf Amin.
Ternyata unggulnya tidak terlalu jauh.
Sekitar 53 sekian persen.
Dan Sumatera, Prabowo tentu saja unggul 56,46% berbanding 43%.
Ini tentu saja menjadi menarik bagaimana perebutan suara di pulau-pulau padat penduduk.
Lagi-lagi tadi seperti Elvira sudah katakan.
Jawa adalah kunci dengan lebih dari 50, mungkin sekitar 56 sampai 58%.
Pilpres atau Pemilu 2019 kali ini ada di Pulau Jawa.
Dan kita lihat gugusan Pulau Jawa sendiri dikuasai oleh Jokowi dan Ma'ruf Amin.
Terkecuali ada beberapa provinsi seperti Banten dan juga Jawa Barat.
Dan kita lihat di datanya sebelah sana juga memang Banten dan Jawa Barat masih dikuasai oleh Prabowo dan Sandiaga.
Ini menarik sekali kalau kita lihat bagaimana potensi kemenangan Jokowi dan Maruf Amin.
Yang mungkin saja ini belum pasti.
Ini adalah keunggulan sementara karena terakhir kita lihat data solid dari Lingkaran Survei Indonesia masih mencapai 82,50%.
Mungkin saja ini sudah bisa dideklarasikan atau mungkin saja belum.
Tapi saya bisa pastikan bahwa Jokowi Maruf unggul sementara hingga saat ini dari data hasil hitung cepat.
Yang terus bergerak masuk, terus bergerak bertambah hingga pukul 16 lewat 22 pada sore hari ini.
Menarik sekali kalau kita lihat dari data Lingkaran Survei Indonesia.
saya kembali ke sini
Data Lingkaran Survei Indonesia dari surveinya beberapa waktu yang lalu, Jokowi Maruf sendiri dari pemetaan elektoral Lingkaran Survei Indonesia.
Unggul Jokowi Maruf unggul di 5 basis pemilih.
Apa saja yang menjadi keunggulan basis pemilih Jokowi Maruf sendiri dari hasil survei Lingkaran Survei Indonesia pada bulan Februari dan juga Maret?
Jokowi unggul di kalangan muslim, kemudian di kalangan minoritas, kemudian emak-emak yang selama ini ternyata identik dengan Sandi.
Paling banyak basis emak-emak itu memilih Jokowi Maruf Amin.
Kemudian ada juga Wong Cilik dan juga kelompok milenial.
Sementara Prabowo Sandi sendiri mendapatkan dukungan yang cukup besar dari kelompok kalangan terpelajar.
Kelas menengah ke atas. Ini juga menjadi pemetaan yang kurang lebih mirip dari hasil quick count atau hasil pemilu 2014 yang lalu.
Unggul dengan basis-basis pemilih nelayan, kelas buruh, kemudian para petani, kelas menengah ke bawah yang bisa klasifikasikan sebagai wong cilik tadi.
Nah, ini menjadi salah satu.